Nugi itu darah daging kamu sendiri loh, Mas.
Nugi itu titipan dari Allah.
Dia adalah anugerah yang harus kita istimewakan, Mas.
Jadi lukisan yang saya beli itu pelukisnya anak kecil, Pak?
Ini, Pak, karya-karya terbarunya.
Anak itu benar-benar punya jiwa seni yang sangat tinggi.
Bagaimana jika kita membuat pameran karya-karyanya?
Saya yang akan urus semuanya.
Saya mau ketemu dulu dengan pelukisnya.
Baik, Pak, baik, baik.
Saya atur, Pak.
Kamu yang tanggung jawab ya.
Ini klien jangan sampai lepas.
Tanggung jawab kamu.
Terus gimana, Bunda?
Suaminya luka parah?
Oh, nggak terlalu.
Papa udah pulang.
Kamu tuh jangan berlebihan, kenapa sih?
Iya, Bu. Ayo, Nugi.
Bersabarlah, Mas. Setiap rasa sakit.
Itu bisa jadi penggugur dosa kita loh, Mas.
Kamu enak sekali bilang sakti.
Kamu nggak tahu.
Sakitnya nahan di sini.
Kerjaanku banyak yang tertunda.
Ya kan nanti kalau udah sembuh insya Allah bisa kerja lagi.
Allah sayang sama aku.
Tahun aku menunggu keturunan.
Dan lihat sekarang.
Ini tuh ujian buat kamu.
Ini tuh cobaan.
Keimanan seseorang itu belum terbukti.
Kalau dia belum diuji, Mas.
Kamu gak boleh kasar-kasar sama Nugi.
Nugi itu darah daging kamu sendiri loh, Mas.
Nugi itu titipan dari Allah.
Dia adalah anugerah yang harus kita istimewakan, Mas.
Istighfar kamu, istighfar.
Mungkin bagi kita ini buruk.
Tapi mungkin bagi Allah ini adalah yang terbaik buat kita.
Karena Allah Maha Tahu apa yang terbaik untuk hambanya, Mas.
Aku pengen istirahat.
Cepat sembuh ya.
Maaf, Mbak Fitri.
Saya jeda dulu ya ceritanya.
Soalnya suami saya baru pulang kerja.
Iya, silakan Bu Nadia.
Aku juga perlu istirahat bentar.
Karena aku baper banget denger ceritanya.
Kisah perjuangan Bunda Diah.
Menemukan bakat Nugie yang sangat luar biasa.
Dan Bunda Dia juga sangat sabar.
Menghadapi ibu mertua dan suami.
Ya udah, daripada kita makin baper.
Aku mau puterin satu lagu dulu ya.
Semoga kalian suka lagunya.
Tunggu sebentar ya.
Pelukisnya sebentar lagi datang.
Mungkin agak telat.
Saya sebenarnya sangat penasaran.
Dengan sosok sang pelukis jenius ini.
Setiap kali saya memandang.
Saya seperti merasa.
Kembali ke masa kecil saya.
Lukisannya memang indah.
Dan di dalam lukisan itu.
Bapak-bapak mungkin tidak percaya.
Seperti apa orangnya.
Seperti apa memangnya, Pak?
Ini dia, Pak.
Pelukis yang sangat jenius itu.
Ini putranya, Pak?
Mas Ahyar ini adalah suami saya.
Dan Nugi adalah anak saya.
nugi adalah anak saya
ini anak kita
Punya anak yang bakatnya luar biasa.
Kamu sampai nggak tahu.
kamu sampai gak tahu
kamu sampai gak tahu
Saya memang sibuk sekali, Pak.
Me.
Kamu jangan begitu.
Harusnya kamu adalah orang yang paling pertama tahu bakat anakmu.
Bagaimana bisa anak ini melukis seindah ini?
Aku bahkan tidak tahu apa saja yang ia lakukan di rumah.
Nugi, Nugi, kamu jadi pelukis terkenal nak?
Sayang, cita-cita kamu mau jadi apa, Nak?
Bahkan barusan setelah dia pulang kerja.
Suami saya langsung menciumnya dan menggendongnya karena Nugi tertidur.
Bunda, Bunda dia sungguh bunda yang luar biasa loh.
Yang sangat membanggakan.
Bisa menerima kondisi anak dan suami walaupun gak sesuai.
Tidak ada yang perlu dibanggakan, Mbak.
Bagaimanapun kondisi anak kita, berkebutuhan khusus atau tidak.
Mereka itu adalah titipan Allah yang harus kita jaga dengan baik.
Percayalah, mereka itu adalah anak-anak dari surga.
Allah hanya mengajarkan saya.
Bagaimana caranya bersabar?
Yang sesungguhnya.
bagaimana caranya bersabar
bagaimana caranya bersabar
Berikan.
Terima kasih banyak ya, Bunda Dia.
Semoga keluarga Bunda selalu sehat dan diberkahi.
Salam buat Nugi.
Waalaikumsalam, Mbak Fitri.
Baik, pendengar sekalian.
Rasanya aku udah gak sanggup lagi siaran.
Benar-benar luar biasa banget ya cerita Bunda Dia.
Pantas tadi Bunda bilang dia menemukan surga.
Sebelum surga sesungguhnya.
Ternyata kasih cintanya.
Dan Nugi itu hadiah dari surga.
Gimana pun kondisi anak kita.
Bersyukurlah kalau memang sempurna.
Sehat dan cerdas.
Tapi bukan berarti kita menyalahkan Allah.
Kalau kita dikasih anak.
Yang berkebutuhan khusus.